Yang milih ini rakyat dan jumlahnya juga.
Pemilihnya berapa tadi?
500-an ribu, jumlah juga yang tidak sedikit.
Logo yang terpilih bertema Pohon Hayat.
Yang didesain oleh Mas Aulia Akbar.
Ini pohon hayat ini adalah pohon kehidupan.
Dan kita semuanya berharap logo Pohon Hayat ini.
Akan menginspirasi IKN.
Untuk menciptakan tempat kehidupan baru.
Bagi kita semuanya.
Yang menjadi sumber kehidupan.
Bagi seluruh masyarakat Indonesia nantinya.
Yang sejalan dengan semangat pembangunan IKN.
Menumbuhkan rasa bangga.
Dengan jati diri bangsa sebagai negara besar.
Sebagai bangsa yang besar.
Bangsa yang majemuk.
Dan menggugah kesadaran masyarakat.
Untuk menjaga alam dan juga lingkungan.
Dan juga memperkuat ikhtiar usaha kita bersama.
Untuk berkontribusi bagi percepatan pembangunan.
Ibu kota Nusantara kita.
Ibu kota masa depan Indonesia.
Jadi ada New York, ada Washington DC.
Ada di sini Jakarta, ada di sana Nusantara.
Jadi ini negara besar.
Negara besar, bangsa besar.
Dan dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim.
Pada sore hari ini saya luncurkan logo Ibu Kota Negara Nusantara.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.